Jalan Tol Cileunyi Sumedang Dawuan atau Cisumdawu, Seksi 1 yang berjarak 11,4 km dari Cileunyi Kabupaten Bandung ke Pamulihan Kabupaten Sumedang secara resmi telah beroperasi mulai 25 Januari 2022 dan akan digratiskan selama 2 minggu. Teman-teman media dipersilakan. Mari kita mulai foto bersama. Silakan.
Nantinya, Tol Cisumdawu akan dikenakan tarif Rp1.000 per kilometer.
Perdana sebelum dibuka untuk umum pada Senin siang, tim CNN Indonesia mencoba menjajal Tol Cisumdawu Seksi 1 bersama rombongan Pemprov Jawa Barat, Kementerian PUPR, dan PT CKJB sebagai badan usaha jalan tol.
Berawal dari simpang susun tol Cileunyi, jalan langsung menanjak. Tidak terlalu tinggi namun cukup panjang.
Setelah itu, jalur cukup bervariasi dan perjalanan pun tidak terasa monoton.
Di beberapa bagian terlihat bagian sisi kiri dan kanan cukup tinggi sehingga jalan tol seolah membelah kawasan perbukitan.
Sebelum sampai Pamulihan, terdapat exit tol Jatinangor yang juga bisa menuju ke daerah Sukasari dan Cimanggung.
Lalu kita akan melewati dua jembatan, yaitu jembatan Cisumeungka sepanjang 160 meter dan Cipeles sepanjang 200 meter.
Di jalan tol Cisumdawu ini kita akan melewati kontur yang naik turun dan di beberapa bagian jalan, terutama yang jalan beralaskan beton ini akan terasa bergelombang.
Sejauh ini pemantauan tidak ada.
Penerangan jalan umum dan di kiri kanan jalan pun masih terlihat gersang.
Dengan kecepatan kendaraan 60 hingga 80 km per jam, rombongan sampai di exit tol Rancakalong di daerah Pamulihan dalam waktu 15 menit.
Seiring dengan dibukanya jalan tol Cisumdawu Seksi 1 ini, fasilitas akan terus dilengkapi.
Beroperasinya Jalan Tol Cisumdawu Seksi 1 akan mengurangi beban kendaraan di jalur biasa, juga akan menghemat waktu tempuh.
Km itu kan tadi kita tempuh dalam waktu yang sangat singkat ya, bahkan sekitar 10 menitan ya.
Sebelumnya kalau kita lihat ini dalam titik ke titik yang sama itu barangkali sekitar 1-1,5 jam.
Jadi ya kalau kita nanti kemudian sampai ke Cisumdawu.
Tuntas itu harapan kita, perakiraan kita 1 jam selesai dari Bandung menuju ke Kertajati.
Secara keseluruhan, Tol Cisumdawu memiliki 6 seksi dengan total panjang 62 km dan diharapkan sudah dapat beroperasi pada bulan Juni mendatang.
Selain di Pamulihan, nantinya akan ada 4 exit tol lainnya, yaitu di Sumedang, Cimalaka, Legok, dan Ujung Jaya.
Tol yang akan berakhir di Dawan ini lalu akan terkoneksi dengan Tol Cipali.